Beberapa waktu lalu Presiden Joko Widodo sempat mengatakan jika pemangkasan eselon ASN akan dilakukan dan digantikan dengan artificial intelligence atau kecerdasan buatan.
Hal ini dilakukan guna memangkas panjangnya birokrasi.
Namun seperti apa kecerdasan buatan yang paling mungkin untuk diimplementasikan?
Simak liputan kami berikut.
Ada artificial intelligence yang bisa membantu kita dalam hal yang bersifat teknis.
Beberapa waktu lalu Presiden Jokowi sempat mengatakan akan mengganti ASN dengan robot.
Tapi tentunya kalian jangan buru-buru berekspektasi akan pergi ke kelurahan lalu dilayani oleh Terminator.
Karena robot ini bentuknya tidak harus selalu berwujud fisik.
Kita memang baru berbicara masalah tahapan, kapan.
Mungkin nanti sebagian eselon 4 dulu, kemudian baru sebagian nanti eselon.
3. Dan kita ingin, karena sekarang ada AI.
Ada artificial intelligence yang bisa membantu kita dalam hal-hal yang bersifat teknis.
Administrasi bisa, mengerjakan berkaitan dengan akumulasi data bisa.
Tidak manual, bisa yang berkaitan dengan pengolahan data, bisa.
Jadi ini yang mau kita kerjakan, tapi ini masih proses panjang, bukan sekarang.
Tapi kita sekarang ini dalam proses persiapan.
Persiapan menuju ke sana sehingga birokrasi kita lebih cepat, tugas birokrasi kita menjadi lebih ringan.
Nah, jelas bukan bahwa maksud Presiden Jokowi adalah artificial intelligence.
Artificial intelligence sendiri bukan hal yang baru sebenarnya di pemerintahan.
Sisminbakum misalnya, sebuah layanan pengesahan akta perusahaan secara online yang sudah bisa digunakan sejak 2000.
Maka tidak heran Presiden Jokowi ingin terus mengembangkan.
Manfaat dari teknologi AI ini di berbagai bidang lainnya, termasuk di pemerintahan.
Menurut Government AI Readiness Index di tahun 2019 dari Oxford Insight, Indonesia menduduki posisi 57 di dunia.
Hal ini diambil berdasarkan 11 input matrix yang dibagi menjadi 4 kelompok.
Termasuk jumlah perusahaan AI yang ada di suatu negara.
Selain soal kesiapan, ada juga beberapa resiko dari implementasi AI ini.
Resikonya sih bisa macam-macam.
Satu tadi saya sudah sebutkan misalnya bahwa algoritma itu punya bias juga.
Jadi tergantung siapa yang men-train gitu.
Jadi itu juga kita mesti hati-hati terhadap potensial itu.
Kedua juga algoritma berbasis artificial.
Itu butuh waktu juga untuk belajar gitu.
Jadi tidak bisa, kadang-kadang butuh waktu untuk bisa mengejar akurasi.
Itu juga yang harus dipikirkan juga.
Dan harus ada exitnya di mana kalau dia nggak bisa bikin keputusan.
Karena informasi yang dibutuhkan tidak cukup, maka harus tetap dibantu oleh manusia dulu gitu di awal-awalnya.
Tapi saya pikir sisi plusnya juga dari.
Dari pemakaian artificial intelligence ini juga bisa mengurangi potensi moral hazard mungkin dari para birokrat gitu.
Karena kan terutama dalam proses perizinan sehingga kemungkinan-kemungkinan untuk bisa terjadinya kongkalikong lebih kecil gitu ya.
Imron menambahkan implementasi yang paling memungkinkan dalam waktu dekat adalah chatbot.
Jadi bagi para ASN jangan takut pekerjaannya akan diganti.

Karena Presiden sendiri juga sempat menyatakan bahwa yang akan terjadi bukan pemotongan, tetapi alih fungsi.
Pekerjaan yang repetitif nantinya justru akan digantikan dengan pekerjaan yang lebih konseptual.
Maka jangan pernah berhenti untuk belajar.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.